Udah gak percaya lagi sama Elsa.
Aduh, kamu ngagetin aja deh.
Ya makanya jangan ngelamun.
Enggak, aku gak ngelamun.
Kamu lagi kenapa?
Tadi udah belanjanya?
Udah aku taruh di dapur.
Kamu lagi ada apa sih?
Enggak ada apa-apa.
Yaudah kalau gitu aku cek dulu ke belakang ya.
Bener gak apa-apa.
Kamu gak biasa seperti ini loh.
Ya udah aku cek ke belakang dulu ya.
Kayaknya mama lagi ada pikiran.
Bapak, apa kabar, Pak?
Pak Dadang ada urusan apa ke sini?
Saya berobat, Pak.
Tapi lagi nunggu orang dulu, Pak.
Saya mau ketemu sama teman di sini, mau jenguk.
Biasa, Pak. Kelelahan aja, Pak.
Dadang kayak kenal gitu sama Al.
Jangan capek-capek, Pak. Ya.
Kalau udah capek istirahat.
Nih, saya ada sedikit rezeki buat Pak Dadang. Diterima ya.
Jadi ngasih uang ke saya.
Pak Dadang kan selama ini udah ngerawat makam ayah saya sama adik saya.
Oh, alhamdulillah, terima kasih, Pak.
saya duluan ya
Silahkan, Pak. Nih, ingat ya.
Ini yang terakhir.
Ya Bu, terima kasih Bu.
Ya kenal atuh, Bu.
Kan dari dulu saya yang ngurus makam keluarga Pak Al.
Papanya sama adiknya, Bu.
Adiknya perempuan atau laki-laki?
Mama tuh gak terlalu ingat.
Karena waktu itu pernah ketemu sekilas pas dia jemput Rosa di reuni.
Tapi namanya siapa? Mama lupa, nggak inget.
Rosdiana bukan, mah?
ya bukan perempuan

Berarti benar, saudaranya Aldebaran memang laki-laki.
Tahu nggak namanya siapa?
tau gak namanya siapa
Saya udah lupa, Bu.
Tapi kalau nggak salah, Boy apa Joy gitu, Bu.
Soalnya saya udah lama gak ngurus makam.
Gak ada apa-apa dengan Roy, Tante.
tante gak usah mikir yang aneh aneh
Kita cari Roy yuk.
Tante tenang dong, Tante, please ya.
iya tenang dulu tante
nanti kita ketemu roy ya
Tenang dulu, Tante, nanti kita ketemu Roy ya.

Dan kalau seandainya nama adiknya Al memang Roy.
Apa itu Roy mantannya Mbak Andin?
Roy yang udah gue.

Jangan-jangan Angga ke sini mau ketemu sama Al.
Gue harus ikutin dia.
Jangan pernah kasih tahu Al kalau kita pernah ketemu.

sepertinya ada yang ngikutin gue

Enggak. Kok udah nggak ada sih?
Aduh, gue gak boleh kehilangan jejaknya.
Gue udah nyelidikin sampai sejauh ini.
Gue harus tahu rahasia Aldebaran.
Masih di lab sekarang.
Ketemu juga akhirnya.
Aku.
Ya, masih ada beberapa.
Pemeriksaan lagi yang harus dilakuin.
Cuman sekarang lagi di rongsen.
Insya Allah bisa cepat cepat sembuh.
Gue nunggu di sini aja kalau gitu.
Gue sempat nggak sengaja ketemu Andin di pemakaman.
Ya kalau gue boleh jujur.
Gue tuh ngerasa aneh banget.
Dia nggak tahu kalau lu ternyata kakaknya Roy.
Orang yang udah dia bunuh.
Adiknya Al adalah Roy.
Lo pasti punya alasan nikah dengan Andin.
Lo jadiin dia istri lo gak mungkin kalau nggak ada alasan.
Semua pasti ada alasan.
Lo harus percaya sama gue.
Lu cerita sama gue sekarang.
Jujur semuanya.
Semua rahasia lo aman di tangan gue.
Gue sama Roy itu bener-bener sohib banget.
Gue deket banget sama dia.
Udah seperti abang gue sendiri.
Lu bisa percaya sama gue sekarang.
Gue menikah.
Dengan Andin bukan karena cinta.
Untuk membalas semua dendam lu.
Atas kematian Roy.
Tapi sekarang beda.
Dendam sudah menjadi cinta.
Gue masih ingat persis kejadian itu.
Lu bener-bener takut akan kehilangan seorang istri.
Kalau lu gak sayang sama dia.
Lu gak mungkin khawatir seperti itu.
Tapi nggak semudah itu, nggak.
Terkadang hati dan pikiran gue itu gak sejalan.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Gue bisa berdamai dengan dendam. Gue bisa.
Dadang ngobrol sama Pak Aldebaran. Emang kenal?
Adiknya, Bu. Adiknya perempuan atau laki-laki? Adiknya laki-laki, Bu. Ya kalau gue boleh jujur, gue tuh.
Memang lagi ada masalah dan Mbak juga nggak bisa.
Tiba-tiba nelfon dan nanya gitu doang. Kirain sampai Jakarta, aku itu diajak.
Jalan-jalan sama anakku Randy. Tapi Randy-nya sibuk terus. Ya, begitulah kalau jadi asisten.
Pribadinya seorang konglomerat.
mereka adalah pasangan yang sangat fenomenal
Fantastis, bombastis, dan menggelegar tahun ini.
Langsung bae lah Cesku ya.
Ada Mas Randy dan Miss Kiki.
Jangan-jangan panggilan sayang dari Randy nih.
Aduh, romantis sekali si anakku itu.
Aduh, aku ada ide nih.
Aku akan cari alamatnya Kimberly sama orang yang buat vlog ini.
Halo, ada yang tahu alamatnya Miss Kiki?
Gue paham apa yang lo rasa.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Cuma lu lihat gue sekarang.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
Dendam antara gue sama lu, antara gue sama Roy.
Apa gue mampu menghilangkan dendam gue?
Ada apa Mbak Mirna?
Kan tadi lo belum jawab pertanyaan gue.
Soal adiknya Pak Bos.
Ih, Mbak Mirna kok nanya itu lagi sih?
aku aja sudah jawab
aku bukan siapa
Adiknya Pak Bos.
Ih, Mbak Mirna kok nanya itu lagi sih?
Kiki mesti jawab apa ini?
Ngapain tanya-tanya kayak gitu, Mirna?
Pak Bos, Pak Bos udah pulang.
Enggak, tadi saya kan lihat itu tugasnya Rena yang family family itu, Pak.
Terus adiknya pak bos cewek.
Sementara Bu Rosa, Bu Bos pernah ngomong sama saya kalau anaknya laki semua.
Rosdiana itu adik angkat saya.
Apalagi mau ditanya?
Gak ada, gak ada, Pak Bos.
Sekarang saya minta kalian kerja kerja aja yang bener ya.
Saya paling gak suka ada orang yang ikut campur urusan orang lain di rumah saya.
Paham, Pak Bos.
Tuh kan, Mbak Mirna sih. Jadi kita kan yang kena.
Udah, Kiki mau nyumpal di sana aja.
Kalau Rosdiana diangkat berarti bener nih.
Adik kandungnya Pak Bos emang laki-laki.
Emang siapa sih adiknya Pak Bos?
Kok sampai ditutupin gitu dari Andin?
Andin pasti marah besar sama gue.
Belum lagi keluarganya.
Semuanya akan jadi makin runyam.
Dia nanya Rosdiana meninggal karena apa.
Kecelakaan kah atau sakit?
Terus mama jawab apa?
Mama mesti jawab apa ke Andin?
Berbohong itu sangat melelahkan, Al.
Kenapa kita nggak terus terang aja soal Roy ke Andin?
Tapi ma, kalau.
Mama kasih kamu waktu dalam seminggu ini.
Kalau kamu nggak mau terus terang.
Mama yang akan terus terang ke Andin.
Aku. Please. Capek, Al.
Ini udah keputusan mama.
Kamu terima ya.
Kalau kamu gak terus terang, I'll do it.
Besok pagi mama mau ke makam.

Kamu kenapa?
Sih?

Kok pucat?
kamu kenapa sayang
Saya
Aku cuma kecapean aja.
Aku pengen istirahat.
Mama anterin ke kamar ya.
Kamu istirahat di kamar aja.
Akhirnya paketan baju Kiki.
Dari Korea udah datang.
Biar aku kelihatan menik-menik.
Aku pasti mending-mending.
Kalau pakai baju ini kan.
Pada aku mau pakai baju ini.
Aku mandi dulu aja kali ya.
Terus nanti tak coba deh sekalian foto-foto.
Jangan-jangan ini orang ngefans kali ya?
Mau kirim hadiah kali ya?
Gue kasih tahu aja deh alamatnya Kiki.
Ada yang kasih alamatnya Kimberly.
Jalan Alamanda 5.
Tapi di mana ini?
Ya udah aku harus cek dulu nih.
Makannya harus yang banyak ya.
Ma, malam ini.
Aku tidur sama mama sama papa ya.
Halo, selamat sore dengan Bu Andini Karisma Putri.
Iya, dengan saya sendiri. Ini siapa?
Kami dari Universitas Pelita Nusa.
Ingin memberitahukan kalau.
Ibu lolos di tes pertama.
Dan melanjutkan ke tes berikutnya.
Alhamdulillah, ini beneran.
Jadwal tes berikutnya kapan?
Besok pagi jam 9.
Dengan agenda tes praktek.
Jadi ibu dimohon datang lebih awal ya, Bu.
Iya, siap, siap, siap.
Nanti saya akan datang lebih awal.
Terima kasih banyak ya.
Aku lulus loh, Mas, wawancaranya.
Dan besok aku ada tes, Pak.
Saya ikut senang.
Hati aku masih gak paham, Mas.
Padahal kamu baik banget sama aku sekarang.
Dan aku bisa merasakan ketulusan kamu.
tapi kenapa kau masih nolak aku ya mas

Apa gue harus coba buat lupain dendam gue ke Andin ya?
Aku harus suapin Rena, Mas.
Aku juga harus siap-siap buat besok.
Kan? Kamu.
mau saya bantuin
gak usah mas
aku bisa sendiri
Bisa sendiri.
Pelukan kamu begitu hangat, Mas.
Tapi aku takut menikmati kehangatannya.
Aku takut berharap lebih.
Dan aku juga lebih takut kecewa lagi.
Barusan istri saya memberitahukan ke saya.
Katanya dia mendapatkan kesempatan untuk tes mengajar.
Saya ingin mengucapkan terima kasih.
Karena istri saya sudah diberikan kesempatan.
Almarhum ayah kamu dulu itu sudah sangat banyak membantu saya.
Apa yang sudah saya lakukan ini belum ada apa-apanya, Pak Al.
Tapi hal ini sangat bernilai sekali untuk istri saya.
Tapi perlu Pak Al ingat.
Saya hanya bisa memberikan kesempatan buat istri Pak Al.
Yang menentukan diterima dan tidaknya itu.
Bagaimana kemampuan dari istri Pak Al sendiri.
Dalam hal ini saya tidak bisa ikut campur.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Baik, Pak Al.
Semoga Andin juga dinilai baik saat tes mengajar besok.
Tuh, bagus juga nih bajunya.

aduh mas reddy kelapa kelapik kalau ngeliat gigi pakai baju ini

Foto di depan kali ya.
Terus nanti diposting di sosial media.
Wah, ide bagus itu, Ki.
Ke Cibatu lewat Cilincing.
Beli pengki di Rawabuaya.
Eh, itu siapa yang baju kuning?
Hayang Kiki jantung hati Uya.
Begitu anggun, begitu cantik.
Begitu mempesona hatiku.
Kalau cantiknya tuh udah bawaan dari lahir.
Susah kan untuk menghindarinya.
Kalau buat ayang kaki.
Apa juga boleh.
Tapi yang bagus.
Katanya biar kayak model-model gitu loh, kakinya jenjang.
Terus kelihatan mukanya tuh inner beauty-nya tuh langsung terpancar gitu.
Yang bener ya angle-nya ya.
Tar dulu, jangan main pencet-pencet aja.
Belum duduk yang benar.
Dihitung ya, yang bener dong.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Di sini, di sini.
satu dua tiga
satu dua tiga
satu dua tiga
Ini saya mau antar dokumen ini ke Pak Al.
Kita selfie sekali dua kali boleh ya, mau ndak?
Saya udah ditungguin.
Jangan dulu pergi.
Bentaran doang kok, cuma foto.
Udah itu doang mau ya?
Oh ya, cepetan sini, aku mau minta tolong fotoin.
Ah, pakai manggil.
Nah, fotoin kita berdua ya.
Elah dah.
Kuning. Uya bawain dulu.
Dia yang bahagia, Uya yang repot.
Dihitung ya, dihitung yang benar.
Dari sini, dari sini.
Mas, Mas, hadap situ, Mas.
Bentar, bentar, situ tahan. Madep sana, Mas, dikit.
Pondok Pelita, Jalan Alamanda 5. Jangan lupa yo. Itu, Bu, di depan yang pagarnya panjang banget.
Astaga, ini rumah atau istana presiden?
Gerbang pintunya aja panjang seperti gerbong kereta api.
Waduh. Astaga, di sini rumahnya Kimberly.
Tapi aku pergi aja kali ya. Kalau ketahuan sama Randy, ah pasti nanti dia marah. Bu, maaf.
Jadi turun, Bu? Nggak usah, Pak. Kita balik apartemen aja ya. Baik, Bu.
Kalau Aldebaran kakaknya Roy, dia pasti tahu masa lalu Mbak Andin. Dia pasti tahu kalau Mbak
Andin dipenjara karena tuduhan membunuh Roy. Tapi kenapa? Kenapa justru dia nikahin Mbak Andin? Ada apa?
Kamu tuh ngagetin aja deh.
Kenapa kayak orang ketakutan?
Gak ada apa-apa kok sayang.
Kamu udah pulang?
Kamu mandi Ki, biar aku siapin baju. Habis itu kita makan malam.
Tidak ada kebohongan lagi yang kamu sembunyikan, Elsa. Karena aku sudah benar-benar capek.
Andin lagi siapin materi buat praktek ngajar besok.
Tapi kok nulisnya manual?
Kenapa di buku gitu sih?
Kamu tuh kalau buka pintu pelan-pelan bisa nggak?
Gak usah GR.
Udah sana lanjutin lagi tuh.
Bikin tugas buat ngajar besok.
Kok kamu tahu sih, Mas?
Dia tahu aja apa ya.
Apa sih yang gak saya tahu?
Saya mau keluar sebentar.
Sebenarnya bagaimana sih, Mas?
Perasaan kamu ke aku.
Kenapa aku selalu merasa kamu itu sangat takut ya, Mas?
Takut untuk cinta sama aku.
baru jalan hujan